Kecelakaan yang menimpa Setia Novanto terjadi, awak media bersandar pada pernyataan Fredrich Yunadi untuk mendapatkan informasi mengenai kronologi kejadian dan kondisi Ketua DPR.
Namun pernyataan pengacara tersangka kasus KTP elektronik ini malah menimbulkan polemik di tengah masyarakat.
Hal ini terlihat dari komentar masyarakat di sosial media.
Tak jarang muncul komentar yang meragukan kebenaran informasi yang disampaikan oleh Fredrich.
Mulai dari komentar tentang besarnya benjolan di kepala Setia Novanto hingga kronologi terjadinya kecelakaan.
Hal ini dinilai tidak memiliki dampak positif bagi citra Setya Novanto saat ini. Yang ngajarin nggak.
Kan Pak Nof tidak bicara, yang banyak memberikan statement adalah penasihat hukum.
Dari perspektif komunikasi, mestinya ya, situasi ini bisa diredam.
Tidak menimbulkan polemik baru.
Sehingga Pak Setya Novanto secara personal itu tidak dibully di berbagai macam media sosial maupun di media mainstream.
Nah, ini dari perspektif komunikasi.
Bagaimana kemudian mengelola komunikasi ini secara baik dengan tidak misalnya mengeluarkan statement-statement.
Kata-kata yang bombastis yang kemudian justru itu menimbulkan keriuhan baru di publik.
Lalu kemudian itu jadi bahan candaan di publik melalui berbagai macam media.
Ya, KPK sudah resmi menahan Setia Novanto selama 20 hari ke depan.
Pengacara setia Frederick Yunadi mempertanyakan wewenang KPK terkait penahanan tersebut.
Menurutnya penahanan itu sebagai pelanggaran HAM.
Fredrich berencana menuntut KPK terkait penahanan kliennya ke Pengadilan HAM Internasional.
Dikutip dari laman detik.com, Fredrich menyatakan apa yang dilakukan oleh KPK.
Yakni dengan menahan kliennya adalah bentuk pelanggaran hak asasi manusia atau HAM.
Untuk itu pihaknya berencana menuntut KPK atas penahanan.
Kliennya ke Pengadilan HAM Internasional.
Sementara menanggapi pernyataan Fredrich, mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD.
Dalam cuitannya di media sosial malah mempertanyakan apakah pengacara Setia Novanto tersebut.
Mengetahui pengadilan HAM internasional hanyalah mengadili kasus genosida dan kejahatan kemanusiaan.